Keinformasi lain, Satuan Tugas Operasi Madago Raya masih terus melakukan pengejaran terhadap sisa kelompok Mujahidin Indonesia Timur atau MIT Poso.
Keempat orang anggota kelompok bersenjata itu diperkirakan masih memiliki senjata api dan amunisi.
Setelah Ali Ahmad, pemimpin kelompok Mujahidin Indonesia Timur atau MIT tewas tertembak.
Dan saat ini Satuan Tugas Operasi Madago Raya masih terus melakukan pengejaran terhadap 4 orang anggota kelompok itu.
Mereka adalah Askar alias Jait alias Pak Guru.
Nai alias Galuh alias Muklas.
Suhardin alias Hasan Pranata.
Serta Ahmad Ghazali alias Ahmad Panjang.
Penanggung jawab kendali operasi Madago Raya, Inspektur Jenderal Polisi Rudi Sufahriyadi.
Memastikan kelompok masih berbahaya sebab masih menguasai sejumlah senjata api laras panjang dan laras pendek beserta amunisinya.
Mereka juga dipastikan masih berada di wilayah perbatasan Poso, Parigi Mutong, dan Sigi.
Masih bersenjata, masih banyak bom, masih berpegang semuanya.
Ada senjata api.
Dua orang Bima, dua orang Poso. Ya, kita cari.
Kalau mau menyerah, saya tunggu juga, tapi kalau enggak, tetap kita kejar.
Keberadaan mereka Pak kira-kira?
Posisi terakhir masih di 3 kabupaten.
Kabupaten Sigi, Parigi Moutong, dan Kabupaten Poso.